Kenapa gue jadi kepikiran Karin ya?
Gue kangen banget lagi sama dia.
Jam berapa sih?
Udah baikan. Lan, udah pernah ke Kastil Dracula?
Oh, kebetulan tadi Roman baru aja ngajak gue.
Iya, dia udah gue ajak.
Tapi kayaknya gue gak mau deh.
Nggak ada Draculanya.
Nah, di kastil itu dalamnya tuh keren banget.
Jadi nggak seperti apa yang lo bayangin.
Percaya gue, keren.
Hmm, jadi gitu ya?
Iya. Jadi Lan, setiap tahunnya tuh.
Ada 500 ribu turis dari mancanegara ke sini.
Cuma buat datang ke Kastil Dracula.
Itu keren banget. Apalagi lo.
Udah sekolah di sini masa nggak datang ke sana? Kan sayang banget.
Yaudah deh, Man. Gue mau ke sana.
Tapi lo gak boleh jauh-jauh dari gue.
Ini si pacar kenapa sih?
Tadi giliran gue yang ajak dia gak mau.
Sekarang dia aja mau.
Neng, nih Neng, nih.
Apaan tuh, Mak?
Nyobain dong, Mak. Waduh, seger bener romannya.
Kuning banget kayak keringet badak.
Gak boleh buat laki nih wabil.
Khusus buat perempuan yang datang bulan.
Nih Neng, ramuannya.
Jadi maksudnya itu buat siapa, Tante?
Ya buat elu lah caltu, calon mantu.
Apa lagi sih banyak tapi?
Iya, masa dicuci?
Nah sekarang Neng makan masakan emak.
Nih Ari, mak udah masak.
Masakan kebangsaan keluarganya Bobby.
Mau tahu apa?
Mak, jangan, Mak.
Mak, tadi Susan habis makan.
Banyak banget, Mak.
Enggak usah, Mah, udah kenyang, Mah, nggak muat perutnya. Ya. Ya. Bobby aja.
emang ngeluat tweetnya

Neng kok begitu banget sih, Bob?
Mak udah susah-susah masak.
Mak udah pisahin buat lu.
Gak taunya calon mantu.
Nolak masakan emak.
Juleha aja yang dulu mak.
Pernah jodohin ame Bobby.
Gak pernah tuh nolak masakan emak.
Mak sedih, Bob.
Sakitnya di sini ya, Mak.
Koknya jadi singgung-singgung Juleha sih?
Susan jangan bikin Mak Bobi sedih dong.
Hargain dong Susan.
Bukan hargain pakai duit.
Secara emosional hargainnya ya mak.
Lagian ini tuh masakan emak paling enak.
Farah Quinn mah lewat.
Cobain dikit aja.
Nanti Susan bahagia.
Si Carlo aja yang hitam.
Makan masakan emak.
Kulitnya langsung metalik ya, Mak.
Neng, cobain dikit aja.
Anggap aja ati kebo.
Enak tuh hati kebo.
Nyium aroma aja ya, hidungnya goyang-goyang.
Kayaknya nih Atika bawa beneran.
Ya? Bukan lah.
Wulan kenapa jadi lama banget sih? Gue udah gak tahan nih.

Kenapa?
Keselak, keselak apa?
Enggak, ini enak banget ati kebonya.
Tentunya. Ini lagi nih.
Bawa dulu masakan.
Ini semuanya dihabisin.
Ternyata gak seserem yang gue bayangin ya.
Kan udah gue bilang.
Gue juga tadi bilang gitu ke Wulan.
Tapi Wulan gak percaya sama gue.
Dulu tuh di abad ke-15.
Ada orang namanya tuh Fletcher Fish.
Dia itu dari daerah Wallachia.
Nah, dia itu tinggalnya di kastil tadi.
Nah, dia itu disebut Dracula.
Karena dia itu menghabisi musuh-musuhnya dengan sangat kejam. Gitu.
Wulan kayaknya terkesima gitu sama si pemandu wisata gadungan ini.
Gue gak boleh kalah nih.
Jadi tokoh Dracula itu diciptakan oleh seorang novelis.
Bernama Irlandia Bram Stoker.
itu pada novelnya yang berjudul dracula di tahun seribu delapan ratus sembilan puluh tujuh
1897. Lo pernah baca nggak?
Ya enggak lah.
Kan gue udah bilang gue takut.
Ngapain gue baca kayak gituan?
Kepikiran Karin ya?
buatan gie pinamu
Banget lagi sama dia. Jam berapa sih? Sekarang tuh jam 3 berarti.
Berarti Jakarta tuh satu.
Jam 7 dong.
Hai Axelover, apa kabar ini hari ini? Senang banget ya kita bisa balik lagi bareng sama gue Hugo.
Dan gue tentunya Emily.
Jadi Emily dan juga Axelover, topik yang kita akan bahas itu adalah faktor X yang menyebabkan hubungan yang kalian jalin dengan orang yang kalian cintai itu harus berakhir.
Kandas. Itu tuh misalnya gimana? Contohnya?
Ini faktor X-nya itu yang menyebabkan hubungan berakhir karena beda keyakinan.
Lo tau Axelover, ketika kalian punya hubungan yang beda keyakinan itu pastinya berat banget.
Dan kalian juga akan menghadapi konsekuensi yang susah juga ke depannya.
Begitu. Gue setuju nih sama lo, Hugo.
Soalnya gue juga pernah baca, kalau misalnya pacaran beda agama itu pilihannya cuma ada dua nih.
Mau tahu kan? Pilihannya cuma dua.
Ganti pacar atau ganti Tuhan. Oh.
Waduh, sulit banget itu. Gimana?
Nggak sulit ya, gimana juga.
Nggak menyedihkan gitu kalau sebenarnya Axelover pernah mengalami hal yang serupa dengan apa yang kita bahas nih, Emily.
Nah, mungkin sekarang Axelover punya pengalaman yang sama dengan topik kita.
Langsung aja buat telepon ya.
Untuk share sama kita berdua di Suara Hati.
Langsung aja kalau gitu.
Yaudah, gue telepon ah.
Halo, dengan siapa di mana?
Gue Sam dari Romania.
Oh, ini sorry, Sam yang pernah share juga kan ya di Suara Hati.
Udah di luar negeri aja nih.
Oke. Nah, kira-kira Sam, lo mau share apa kepada kita berdua di Suara Hati?
Faktor X hubungan gue dengan cewek bernama Karin adalah trauma di masa lalu.
Walaupun gue udah ngeyakinin dia bahwa gue gak jadi apa yang dia takutkan.
Cuma dia tetap nggak percaya.
Maka dari itu, gue putusin untuk menghilang dan pergi dari hidup dia.
Asalkan ngebuat dia bahagia.
Oh, tapi Sam, apakah memang lo nggak punya harapan untuk berjuang mempertahankan hubungan lo dengan Karin?
Ya bukannya gue gak mau berjuang sih.
Cuma menurut gue, dalam satu hubungan itu kayak tepuk tangan.
Perlu dua tangan untuk menghasilkan bunyi.
Kalau satu tangan doang, itu namanya tepuk angin.